Musim kemarau yang berkepanjangan membuat puluhan hektar hutan milik Perhutani di Tuban dan Probolinggo beberapa hari ini hangus terbakar.
Meski tidak ada korban jiwa, namun kebakaran mengancam ekosistem satwa dan tumbuhan langka di sekitarnya.
Kobaran api terus menjalar membakar daun dan semak-semak di hutan Pakah Kabupaten Tuban Kamis siang.
Cuaca panas ditambah kondisi hutan yang kering menyebabkan api terus meluas di beberapa titik.
Meski tidak ada korban jiwa, kebakaran membuat ekosistem hutan menjadi rusak.
Tak hanya itu, hembusan angin disertai kepulan asap yang mengarah ke jalur Pantura membuat pandangan pengguna jalan terganggu.
Ini hutan pakau, Pak. Sering terjadi kebakaran.
Sering sekali Pak di sini Pak.
Mengganggu enggak?
Sangat mengganggu karena kita sebagai pengguna jalan juga merasa terganggu dengan adanya kebakaran lahan di jalan raya ini.
Belum diketahui penyebab pasti kebakaran hutan.
Petugas menduga kebakaran diakibatkan kegiatan pembakaran warga yang tak bertanggung jawab.
Kalau unsur untuk pemanfaatan lahan kayaknya enggak, cuma memang ada unsur kesengajaan membakar hutan, tapi tujuan apa kami belum bisa menemukan itu.
Ini tiap tahun terjadi, Pak?
Ya, tiap tahun terjadi dan sering sekali.
Sementara di Probolinggo, belasan hektar hutan milik Perhutani di Bukit Bentar juga ludes terbakar.
Petugas polisi hutan yang diturunkan melokalisir titik api juga sempat kesulitan karena api semakin meluas akibat banyaknya semak kering yang mudah terbakar.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran, namun diperkirakan sebanyak 13 hektar lahan pohon jati dan pohon sambi hangus terbakar.